Beralih ke informasi lain.
Partai Golkar memastikan akan mengusung Dedi Mulyadi dalam ajang pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Saat ini Golkar tengah menjalin komunikasi intensif dengan sejumlah pihak untuk mencari pasangan yang tepat.
Sementara itu, Ridwan Kamil optimis dapat meraih dukungan dari tiga partai meski masih dalam tahap komunikasi mencari kata mufakat.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil optimis dapat meraih dukungan dari tiga partai, yakni Partai Nasdem, P3, dan PKB.
Meski masih dalam tahap komunikasi mencari kata mufakat.
Orang nomor satu di Bandung itu cukup percaya diri meski sebelumnya dianggap tidak konsisten dan akhirnya ditinggalkan Partai Golkar.
Saat ini Ridwan Kamil masih melakukan komunikasi dengan beberapa partai politik untuk membentuk koalisi sebagai kendaraan politiknya.
Ya kan dalam politik.
Terus berkomunikasi ya, karena memanage ekspektasi itu memang tidak mudah ya.
Misalkan tiap partai mendukung tapi ada syarat, ya, minta wakil atau apa.
Jadi intinya tidak ada masalah sampai ke detik-detik terakhir kita cari jalan keluarnya.
Sementara itu, Ketua Pemenangan Pemilu Golkar Nusron Wahid menyatakan,
Partai Golkar sudah bulat mengusung nama Dedi Mulyadi untuk maju dalam ajang pemilihan.
Gubernur Jawa Barat 2000.
Nusron bahkan menyebutkan Partai Golkar bisa kembali mendukung Ridwan Kamil dengan catatan Ridwan Kamil setuju untuk bergabung dengan Golkar sebagai kader.
Jawa Barat kita sudah memutuskan mendukung Deddy Mulyadi untuk menjadi gubernur atau menjadi wakil gubernur.
Untuk menjadi gubernur atau wakil gubernur.
Kalau Ridwan Kamil mau.
Masih dengan Golkar.
Ya, catatannya Didi Mulyadi yang menjadi wakilnya.
Namun Ketua DPD 1 Partai Golkar Dedi Mulyadi mengatakan,
Koalisi Partai Golkar dengan partai lain saat ini terbuka lebar.
Termasuk saat Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menyatakan minat mendukung dirinya.
Seluruh apresiasi dari PDIP itu saya menyampaikan rasa hormat.
Dan kita akan melakukan pembahasan di DPP Partai Golkar.
Kan keputusannya keputusan DPP.
Jadi kita nanti melakukan pembahasan, kemudian kan namanya politik kan harus menghitung berbagai kemungkinan-kemungkinannya gitu.
Senada dengan Dedi Mulyadi, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menyatakan.
Koalisi dengan Partai Golkar untuk mengusung calon gubernur dalam pemilihan kepala daerah Jawa Barat kian terbuka.
Sekretaris Jenderal Hasto Kristiyanto mengatakan, kerjasama antara PDIP dan Golkar akan memperbesar peluang kemenangan pada Pilkada Jawa Barat 2018.
Lantaran sejauh ini PDIP belum mengajukan nama calon yang akan maju.
Menurut kami itu positif jika bisa dilakukan karena antara PDI Perjuangan dan Golkar sama-sama partai politik pengusung pemerintahan.
Sehingga kerjasama di Jawa Barat itu akan memperkuat dan memperbesar peluang untuk bisa memenangkan pilkada di Jawa Barat.
Jelang masa akhir pendaftaran calon gubernur Jawa Barat awal Januari 2018.
Sejumlah nama yang santer disebut bakal maju mulai mengerucut.
Tim Liputan, Transmedia.